Presiden Joko Widodo menilai startup Indonesia punya peluang besar untuk berkembang di tengah kondisi global yang sedang mengalami krisis pangan, energi hingga krisis finansial.
Jokowi menyebut ekonomi digital Indonesia saat ini tumbuh pesat dan tertinggi di Asia Tenggara dan bahkan tertinggi ke-6 di dunia.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo pada saat membuka secara resmi BUMN Startup Day 2022 di BSD Tangerang pada Senin pagi.
Jokowi juga sebut krisis pangan global harus dilihat sebagai peluang, seperti mengembangkan teknologi agrikultur dan juga komoditas beragam makanan pokok khas daerah.
Pasar yang ada serta kehabisan dana.
Sehingga peran BUMN di sinilah untuk mendampingi UMKM agar tidak gagal masuk ke pasar.
Tapi untuk saudara-saudara, saya melihat ini justru ada peluang, ada opportunity yang bisa dilakukan.
Karena ekonomi digital kita tumbuh pesat dan tertinggi di Asia Tenggara.
Melompat 8 kali lipat dari 2020, kira-kira 632 triliun melompat menjadi 4.531 triliun nanti di 2021.
Artinya peluangnya besar sekali.
Dan ini adalah kesempatan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Terutama yang muda-muda.